Mengaku takut dan merasa terancam, terdakwa Arif Rahman Arifin menangis dalam persidangan lanjutan perkara dugaan perintangan proses hukum terkait kematian Yosua.
Setelah menemukan kejanggalan, Arif mengatakan ia dan keluarga ketakutan. Alasannya Sambo berani untuk membunuh ajudannya.
Kepada majelis hakim, ia mengaku sudah menyampaikan semua informasi yang ia ketahui.
Ia menjelaskan istrinya juga mengkhawatirkan keselamatan anak-anaknya. Bagus juga tidak bisa dibunuh.
Melihat Arief menangis, Hakim Ketua Ahmad Suhel membeberkan alasan menjadikan Arief untuk yang pertama diperiksa hari ini.
Hakim menilai ada indikasi jujur dari informasi yang disampaikan terdakwa Arif Rahman.
Arif Rahman Arifin adalah ex anak buah Sambo berpangkat AKBP.
Ia pernah menjabat sebagai Kapolres Karawang dan Kapolres Jember, Jawa Timur.
Diperiksa berarti Anda menceritakan itu kan sangat panjang ya.
Anda itu tidak bercerita apa karena Anda takut diancam?
Rasa takut itu besar, yang mulia.
Kemarin ketika saya menceritakan dan berbeda dengan Pak FS saja, terus terang keluarga saya itu takut.
Bayangkan, ajudannya saja bisa disuruh dibunuh katanya istri saya.
Gimana saya gak kepikiran yang mulia. Baik.